Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sejumlah orang terluka dalam penembakan di kawasan di Utrecht di Belanda.
Pada Senin pagi kepada CNN, juru bicara kepolisian pusat Belanda Yus Lansah.
Mengatakan penembakan terjadi di atau dekat tram.
Sementara itu dikutip dari Reuters, sejumlah saksi mata menyebut bahwa seorang perempuan terlihat tergeletak di lokasi kejadian.
Sementara beberapa orang lainnya berlarian.
Lansyah memastikan penembakan sudah selesai.
Namun operasi polisi masih berlangsung, kepolisian menyatakan area di sekitar lokasi penembakan sudah ditutup.
Dan aparat langsung menggelar penyelidikan.
Dan saat ini saya langsung menyapa warga negara Indonesia yang berada di Utrecht, Belanda.
Selamat siang Mbak Desi Dwi Prianti.
Mbak Desi, selamat siang waktu Belanda.
Ya, Mbak Desi, Iya. Waktu Belanda 1.30.
Mbak Desi, persisnya informasi yang beredar di Belanda seperti apa, di Utrecht seperti apa?
Soal penembakan di tram ini?
Jadi kan tadi saya posisi ini di kampus, Mbak ya.
Jadi kejadiannya 10.45, saya dapat kabar karena di WA suami, terus berbarengan dengan teman di dalam ruangan.
Semua ngasih tahu ada di polis Twitter dan sebagainya.
Sampai sekarang sih masih ditutup, kampus ditutup.
Kita semua nggak boleh keluar, nggak boleh masuk.
Ada penjaga di setiap pintu.
Terus anak saya di sekolah juga diliburin.
Sekolah ditutup karena.
Sampai sekarang belum ketangkap sepertinya.
Karena suara helikopter juga masih terus warawiri di luar.
Ya, Mbak Desi berarti masih di dalam kampus ya.
Artinya sudah berapa jam, Mbak Desi?
Ada sekitar 4 hingga 5 jam?
kalau kejadiannya sendiri sepuluh empat puluh lima
Sekarang 1:30.
Berarti ya sekitar 3-4 jam ya.
Sekitar 3-4 jam kejadiannya itu sendiri.
Sampai sekarang sih terakhir dari semua.
Disampaikan kemungkinan satu korban meninggal.
Dan pelakunya belum tertangkap.
Berada di penembakan berada di dalam tram atau di dekat tram?
Atau di mana persisnya Mbak Desi?
Adakah informasi soal itu?
Iya, jadi penembakannya di dalam tram.
Kejadiannya di 24 Oktober Plain.
Jadi sekarang sih trennya terakhir.
Masih berhenti di tengah jalan.
Karena itu penembaknya ada di dalam.
Jadi sepertinya dia duduk.

terus langsung berhenti di tengah jalan

Masih belum diketahui.
Apakah ini teroris atau personal issue.
Tapi kenapa kok pemerintah Belanda
Sepertinya langsung ambil tindakan cepat.
Karena mungkin terkait penembakan di New Zealand kemarin.
Karena kemarin juga Jumatan.
Semua masjid itu dijaga.
Sekarang masjid semua juga ditutup.
Karena kejadian ini.
Oke, Mbak Desi, sudahkah ada informasi?
Dari Kedutaan Besar Republik Indonesia.
Untuk berapa korban dan sebagainya.
Tapi sudah ada berbagai macam informasi.
Situasi di anak PPI sendiri.
Jadi karena saya kan tergabung di
Perhimpunan Pelajar Indonesia.
Jadi kita sudah di grup sudah ada pertanyaan.
Mengenai siapa yang ada di sana.
Mbak Desi, sudah ada berapa?
Berapa luas misalnya?
Blok yang ditutup di sekitar.
Lokasi tram, mungkin ada informasinya?
Iya, jadi kalau untuk jalurnya.
jalur a dua ya
Dua ya, setahu saya itu yang ditutup.
Untuk jalur tramnya.
Tapi kalau untuk
Semua ini semua Utrecht, Mbak.
Jadi semua utrek kantor, kampus, gedung, sekolah.
Saya ini posisi 3,6 km dari lokasi.
Jadi kalau naik sepeda sekitar 15 menit.
Tapi masih ditutup sampai sekarang.
Baik, Mbak Desi, terima kasih.
Atas informasi terkini dari Utrecht.
Dan kita ke informasi lain.
Debat yang semalam sukses digelar.
Menjadi catatan sejarah.
Karena menjadi satu-satunya debat.
Yang mengadu visi misi serta gagasan.
Antar kedua calon wakil presiden.
Dan seperti biasa, debat semalam juga menyisakan.
Sejumlah topik yang ramai diperbincangkan.
Dimulai dengan pemaparan visi misi.
Dari kedua cawapres.
Warganet kemudian ramai membicarakan Ibu Liz.
Sosok yang diangkat oleh Sandiaga Uno.
Ibu Liz disebut Sandi menjadi pasien.
Yang biaya pengobatannya tidak ditanggung oleh BPJS.
Pada kesehatan saya teringat.
Kisah Ibu Lis di Sragen.
Di mana pengobatannya harus di stop.
Karena BPJS tidak lagi mengcover.
Beberapa kali disebut Sandiaga dalam debat.
Warganet pun bereaksi.
Mulai dari yang penasaran hingga meme yang mengundang tawa.
Ibu Liz bahkan langsung menjadi salah satu kunci terpopuler.
Di sepanjang debat Minggu malam.
Kreativitas netizen berlanjut hingga ada yang membuat akun bernama Ibu Lis.
Dan mencuit bahwa ia tak kenal dengan Sandiaga.
Namun ada juga netizen yang serius menanggapi kebohongan Ibu Liz.
Dengan mengunggah bukti video perbincangan Ibu Liz dengan Sandiaga.
Dalam video terlihat Ibu Lis memang mengadukan nasib pengobatannya.
Yang tak ditanggung BPJS.
Tak hanya ucapan Sandiaga tentang Ibu Liz,
Pernyataan Cawapres Ma'ruf Amin juga menjadi sorotan warganet.
Dalam debat semalam,
ma'ruf amin melontarkan sebuah video yang menarik untuk diperolehkan
Years Challenge yang belum lama ini menjadi tagar populer di media sosial.
Selain itu juga sekali lagi ini dalam rangka menyiapkan anak-anak kita.
Yaitu menghadapi tantangan 10 years challenge.
Sontak, warganet pun bereaksi dengan cuitan dan unggahan yang menggelitik.
Mulai dari terkejut hingga mengapresiasi pernyataan Ma'ruf.
Istilah 10 Years Challenge lekat dengan tantangan yang populer.
Di kalangan netizen yang membandingkan foto mereka saat ini dan 10 tahun yang lalu.
Ma'ruf menyebut istilah 10 Years Challenge sebanyak 3 kali dalam debat Minggu malam.
Warganet pun membuat unggahan terkait seringnya Ma'ruf menyebut istilah tersebut.
Selain topik kesehatan,
Kedua cawapres menghadirkan solusi mengatasi masalah pengangguran.
Riset dan Teknologi.
Dua kubu calon presiden mengklaim kemenangan atas debat cawapres tadi malam.
Tapi juga tidak sedikit yang menganggap debat cawapres hanya sodorkan gimmick dan minim substansi.
Lalu ke manakah bandul undecided voters kira-kira mengarah pasca debat cawapres kita bahas malam ini?
Sudah ada Pak Nusyirwan Suyono, tim penugasan khusus TKN Jokowi Maruf.
Pak Nusirwan, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Juga ada Bang Ferdinand Hutahaean.
Juru bicara BPN Prabowo Sandi.
Bang Ferdinand, terima kasih sudah hadir.
Dan ada Mas Adi Prayitno, analis politik UIN Jakarta.
Pasti nonton debat dong tadi malam ya.
Putri luar biasa semalam.
Terima kasih, Mas Adi.
Tapi sebelum kita memulai pembahasan.
Kita sekarang jeda dulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Ya, Anda kembali bersama kami, kita bahas.
Yang hangat-hangat dari debat calon wakil presiden tadi malam.
Kalau misalnya saya tanya ke Pak Nusirwan.
Kemudian Bang Ferdinand.
Siapa yang menang pasti masing-masing.
Timnya sendiri tentu saja.
Tapi coba deh saya mulai sekarang.
Dari Mas Adi dulu.
Mas Adi melihatnya gimana?
Enjoy tidak dengan yang terjadi tadi malam?
Tektokan antara 01 dan 02.
Kalau melihat subtansinya.
Hanya mengulang narasi narasi yang sering kita dengar di.
Media sosial, di media lini masa dan seterusnya.
Secara umum memang seakan akan menegaskan.
Apa yang sudah disampaikan oleh capres sebelumnya.
Mulai dari ketenagakerjaan.
Pendidikan dan kesejahteraan.
Sebenarnya dalam debat semalam itu.
Orang sebelumnya menganggap seakan akan.
Sandiaga Uno ini akan menelan mentah mentah.
Karena dalam dua sesi debat sebelumnya.
Seakan akan Kiai Ma'ruf tidak terlampau banyak mengeksplorasi.
Bahkan terkesan kaku di depan forum.
Tapi semalam seakan akan menjunggilkan logika publik.
Bahwa Kiai Ma'ruf yang selama ini disangsikan bisa berdebat.
Bisa berretorika dan memaparkan data data yang baik.
Saya kira all out dengan narasi narasi yang menurut saya.
Cukup bijak dan bisa terukur.
Hampir nyaris tidak ada yang salah gitu ya.
Yang Kiai Ma'ruf.
Satu-satunya kekurangan Kiai Ma'ruf adalah.
Mungkin intonasi bahasanya yang agak datar.
Tapi di luar itu hal ihwal subtansi.
Narasi narasi yang nyaris terukur.
Itu tidak pernah meleset.
Justru Sandi agak sedikit kikuk sepertinya.
Kiai Ma'ruf yang tentu di luar prediksi Sandi.
Agak sedikit berhati hati menyikapi.

Sepertinya Kiai Maruf ini tidak seperti yang ditebak.
Orang kan memprediksi kalau ini bola.
Seakan akan semalam itu akan terjadi 5-0.
Tapi justru head to headnya relatif berimbang.
Berimbang saja itu sudah kerugian besar bagi Sandi sebenarnya.
Oke, berimbang saja sudah kerugian.
Tapi bagaimanapun masih juga.
Juga pasti ada, sekalipun Kiai Maruf dikatakan.
Cukup mengejutkan ya performanya tadi malam.
Tapi tetap ada yang mengatakan.
Kayak menghafal loh Pak Kiai gitu, Pak Nusirwan.
Di dalam ketentuannya.
di dalam ketentuannya
Acara tersebut berlangsung kan sudah ditulis.
Penyampaian hal hal yang.
Catatan itu diperkenankan.
Bukan juga suatu.
Ujian SMA kok untuk debat itu.
Jadi jangan terlalu.
Lebay amat-amat lah ya.
Kalau membaca itu dan tentu.
Kalau dikatakan tadi.
Kakak saya ini mengatakan bahwa.
Hanya melanjutkan apa yang
Tapi sebaliknya ada.
Komentar juga dari beliau.
Yang mengatakan bahwa.
Jadi tentu kalau di luar dugaan.
Tentu ada sebuah hal yang berbeda dong.
Penilaian capres dengan pada waktu.
Debat wapres begitu ya.
Sekedar melanjutkan apa yang.
Sudah disampaikan pada waktu.
Press gitu ya.
Tapi juga pada waktu.
Diungkap baru gitu ya.
Meskipun tentu dong namanya juga pasangan.
Dia tidak boleh.
Berbeda visi, berbeda konsep.
Dengan wakil presidennya.
Tapi dari penilaian.
Kalau tadi dikatakan Mbak tidak mungkin dong.
Masing-masing kita akan mengatakan.
Siapa yang menang itu.

Tapi penilaian publik yang masing-masing.
Kita bisa baca di media.
Bagaimana pasca debat itu.
Itu jawabannya publik.
Mungkin lebih benar daripada.
Kalau saya katakan substansinya jauh kok.
Apa yang disampaikan oleh Pak Ma'ruf.
Lebih lengkap begitu.
Tapi lebih baik itu yang menyampaikan publik itu lebih baik.
Dan tadi sudah disampaikan.
Bahwa muncul kejutan.
Yang tadinya underestimate begitu.
Yang tadinya 5-0 malah jadi imbang.
Itu kata beliau.
Bukan kata saya, Pak Ferdinand.
Sebenarnya kalau misalnya.
Performa Pak Maruf tadi malam.
Sesuai ekspektasi BPN.
Atau tidak sebenarnya?
Ya, pertama saya harus
Kita tidak pernah underestimate terhadap.
Kiai Maruf. Karena bagi kita beliau.
Sampai ke posisi sekarang.
Bahkan menduduki kursi ketua.
Mui segala macam adalah menunjukkan.
Beliau memiliki kemampuan yang cukup.
Jadi kita tidak pernah underestimate ya.
Jadi Bang Sandi kemarin juga sebelum debat.
Performa yang cukup baik.
Karena kita paham betul bahwa Pak Maruf Amin.
Memiliki juga keahlian dan kemampuan.
Yang tidak bisa diremehkan begitu saja.
Meskipun memang seperti yang disampaikan.
Tadi masalah intonasi yang kurang.
Ya, itu kita paham betul.
Tetapi kalau kami tidak pernah underestimate terhadap Kiai Maruf.
Makanya kami melakukan persiapan.
Ya, belajar bagaimana menguasai.
Topik-topik yang akan diperdebatkan.
Tetapi kalau masalah klaim-klaim.
Siapa yang unggul, siapa yang menang.
Kami tidak ingin masuk ke situ.
Kami hanya ingin masuk kepada logika.
Yang disampaikan cawapres yang mana?
Yang paling rasional, yang paling bisa diterima.
Akal sehat dan akal publik itu yang kita giring.
Makanya kalau klaim-klaim ini kan.
Pasti akan mengklaim bahwa mereka lah yang menang.
Saya sepakat bahwa memang masyarakat yang akan menilai.
Makanya kalau kami cenderung ingin menjelaskan kepada publik.
Logika mana sebetulnya yang disampaikan oleh Pak Maruf Amin.
Atau Bang Sandi yang lebih rasional.
Yang bisa diterima oleh akal sehat publik.
Yang lebih mana.
Mana yang lebih bisa diwujudkan?
Dan mana yang lebih bisa untuk dilakukan.
Itu yang kita upayakan agar publik mengerti.
Karena kita ingin bicara tentang substansi.
tidak semata bicara tentang substansi
Semata bicara tentang performa.
Memang dengan usia seperti itu cukup tangguh juga menurut saya ya.
Tadi malam beliau bisa menyampaikan hal-hal yang cukup bagus ya.
Meskipun kadang tidak nyambung dengan apa yang disampaikan oleh Pak Bang Sandi Uno.
Tetapi menurut kami Pak Maruf cukup baik tampilannya tadi malam.
Jadi bagi kami 02 sekarang.
Bagaimana masyarakat bisa mengerti dan memahami.
Siapa yang menyampaikan yang paling masuk akal dan paling rasional.
Itu saja yang kami ingin.
Mengutip soal gagasan yang paling rasional dan masuk akal.
Mas Adi, kalau menurut Anda dari gagasan-gagasan ini,
Anda sudah mengkategorisasi belum untuk hal hal seperti itu?
Secara umum sama sama rasional.
Tergantung cara perspektifnya menjelaskan persoalan ketenaga kerjaan, pendidikan, dan kesehatan.
Ketika Kiai Ma'ruf Amin menarasikan awal Indonesia Maju itu.
Kuncinya adalah di pembangunan sumber daya manusia.
Yang menepatkan pada.
Aspek pendidikan, kesejahteraan, dan seterusnya.
Jadi ke depan rakyat Indonesia nggak boleh takut untuk bermimpi bisa sekolah. La tahof wala tahzan ila.
Itu kutipan kutipan yang sebenarnya cukup nyata.
Yang kemudian di statement akhir.
Dalam pernyataannya itu ada footnote kartu tiga sakti yang kemudian diberikan itu.
Ini menurut saya adalah satu ukuran.
Bahwa menurut Kiai Ma'ruf dan Jokowi.
Untuk urusan ketenagakerjaan.
Dia ada kartu namanya kartu pratenaga kerja.
Untuk sembako murah.
Ada kartu.
Akses sembako murah.
Begitupun dengan pendidikan.
KIP plus untuk kuliah itu kan bisa dinarasikan.
Sandi perspektifnya agak beda.
Pendidikan kita ini bukan hanya bisa dijangkau oleh semua kalangan.
Tapi yang paling penting adalah.
Sekolah-sekolah yang ada di mana pun ini inline.
Link and match terhadap dunia industri.
Kan begitu sebenarnya.
Sebenarnya tidak ada yang konfrontatif.
Tidak ada yang berbeda secara krusial, Putri.
Ini soal bagaimana cara menjelaskannya.
Bagi Sandi nggak cukup sekolah.
Anak sekolah inilah kemudian harus nyambung dengan dunia usaha.
Saya anak pesantren.
Dulu memang agak underestimate.
Kira-kira habis sekolah mau jadi apa? Mau jadi apa, iya.
Dan Quran dan hadis seakan akan.
Kalau sekolah di basis basis agama.
Pesantren, masa depannya suram.
Nah, kira-kira begitu.
Makanya ke depan siapa pun jadi pesantren.
Mau Kiai Ma'ruf.
Bahwa dunia sekolah memang harus punya skill.
Biar ada competitiveness dengan sekolah sekolah lain.
Oke, yang menarik juga kita lihat adalah selain soal substansinya.
Katakanlah memang perspektifnya berbeda dua kandidat kemarin.
Tapi juga ada beberapa gimmick yang dimunculkan.
Mungkin ada kartu, kemudian juga ada beberapa pernyataan.
Itu menarik dan menjadikan cawapres ini kemudian punya label masing-masing.
Itu kita bahas setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kemarin semalam kalau misalnya dilihat ada beberapa istilah yang muncul.
Dan itu tentunya menarik untuk dibahas. Itu sudah dipersiapkan atau bagaimana?
Pasti sudah dipersiapkan lah ya.
Tapi kemudian memilih diksi-diksi khusus yang menjadi style.
Karena bagaimanapun debat atau debat itu.
Sekarang intinya bukan untuk meyakinkan.
Karena udah ada yang certain, sekarang yang uncertain, undecided itu sekitar 20-an persen.
Itu kan yang mau diambil.
Akhirnya mengeluarkan jurus-jurus gimmick yang menarik?
Tentu kalau konten utama tentunya itu sudah menjadi pegangan ya.
Tapi kalau yang khusus-khusus meluncur ya meluncur alamiah saja.
Mungkin masing-masing juga bisa melontarkan hal-hal.
Yang bagus, jadi artinya untuk memberikan pemahaman yang berbeda lah ya begitu.
Jadi tadi kalau Bang Ferdinand mengatakan sama begitu, hanya.
Perbedaannya adalah dari sisi penampilan mungkin apa namanya kebugarannya begitu.
Tapi tadi ada kalimat yang tadi tapi kadang-kadang tidak nyambung.
Bahkan sebenarnya menurut
Catatan kami yang tidak nyambung itu malah justru Pak Sandi yang kemarin 3 kali antara pertanyaan dan debat.
Jawabannya tidak match.
Siapa sih yang nggak nyambung sebenarnya?
Coba kita lihat ya, ada kita putar dulu nih, ada sedikit cuplikan.
Jadi ini saya singgung karena tadi menyebut bahwa Pak Ma'ruf tidak nyambung.
Saya melihat bahwa catatannya Pak.
Sandi lah yang tidak Kami sekali lagi akan mengeluarkan kartu prakerja.
Dan akan memberikan insentif honor antara 6 bulan sampai 1 tahun.
Pastikan bahwa siswa-siswi SMK kita harus mendapatkan lapangan kerja begitu lulus.
Dan rumah siap kerja untuk anak muda yang kami luncurkan.
Jadi bukan akan, tapi telah kami luncurkan 2 hari yang lalu menjadi solusi permanen.
terhadap masalah kejadian
Masalah pengangguran di usia muda.
Untuk sedekah putih yang dimaksud oleh Kiai Ma'ruf Amin tadi.
Abah memberikan satu dorongan kepada teman-teman yang ingin berkontribusi.
Putih itu adalah susu.
Dan kita menjadikan bagian daripada Indonesia Emas.
Program utama kami adalah Indonesia Emas.
Siapa yang ingin menyumbangkan
Susu, tablet, kacang hijau, silakan.
2 tahun, yaitu haulaini kamilaini.
2 tahun sempurna.
Maka tidak lagi berpengaruh untuk mencegah stunting.
Maka stunting sudah tidak bisa diatasi setelah 2 tahun disusukan anaknya.
Karena itu menurut saya.
Istilah sadaka putih itu menimbulkan pemahaman yang mengacaukan masyarakat.
Iya, baik, itu dia di antaranya beberapa hal yang semalam sebenarnya.
Sebenarnya itu adalah sebuah perdebatan ya.
Tapi mungkin semalam banyak yang mengatakan.
Ini nggak debat, ini nggak rame.
Tapi sebenarnya itu saja dari kutipan soal sedekah putih itu saja.
Itu sudah terlihat ada pendapat yang runcing yang berbeda.
Saya menyampaikan bahwa sebenarnya ada yang tidak dikuasai dari sebuah proses.
Apakah itu menyebut stunting?
Ataukah menyebut sistem pendidikan.
Semua itu harus dipahami urut urutannya seperti apa.
Terkait juga soal mengatasi pengangguran.
Bagaimana bisa menyerap pengangguran.
Bisa mengatasi soal stunting.
Kalau urut-urutan orang bagaimana bisa bekerja.
Munculnya supaya bisa bekerja itu bagaimana.
Ataupun berkaitan dengan soal stunting.
Ini tadi kita sudah sama-sama mendengarkan.
Tampak-tampaknya bahkan tidak link dan tidak match itu tadi.
Meskipun juga yang dikehendaki link and match itu.
Sandi sudah menyampaikan berkali-kali.
Tapi tampaknya konsepnya malah justru tidak nge-link, tidak nge-match gitu ya.
Jadi ini dari.
Dari ucapan yang di.
Itu kan kita bisa mendengarkan.
Bahwa ini ada tolak belakang antara keinginan dengan apa yang menjadi konsep yang diutarakan.
Ya, inilah yang tadi saya sebut.
Karena topik ini kemarin kan menyentuh sekali terutama kepada kalangan muda dan milenial ya.
Yang pertama terkait dengan yang disampaikan oleh Pak Kiai, menurut saya tentang janji kartu-kartu ini.
Lebih besar tidak rasionalnya daripada rasionalnya.
Bisa dilakukan, tetapi dalam kondisi tertentu.
Ekonomi kita harus tumbuh sangat baik.
Bukan sekedar tumbuh baik, tetapi harus sangat baik.
Nah, rasionalitasnya di situ yang kita lihat bahwa ini sesuatu janji yang akan sulit.
Bahkan tidak mungkin bisa dipenuhi apabila pertumbuhan ekonomi kita seperti ini saja.
Itu yang pertama.
Yang kedua tentang kartu prakerja ini.
Ini istilahnya kan kalaupun disebut bukan gaji atau insentif atau apa pun namanya.
Logika kita sekarang, berapa yang akan dibayarkan kepada mereka?
Ini kan pertanyaan besar.
Sementara guru honorer kita saja bayarannya sekarang hanya 300 ribu sebulan.
Nah, kalau yang prakerja ini dibayar 300 ribu contohnya sebulan.
Maka guru honorer akan memilih menjadi penganggur saja atau dapatnya sama dengan yang tidak kerja.
Itu akan menjadi logika dan terjadi ketidakadilan.
Nah, hal-hal seperti ini yang kita lihat bahwa ini tidak rasional untuk dilaksanakan.
Nah, apa yang disampaikan oleh Bang Sandi terkait dengan link match antara sekolah dan lapangan kerja.
Maka ada jalur penghubungnya, yaitu.
Rumah siap kerja.
Tidak bisa kita menyatakan harus link tapi tidak ada linknya.
Nah, linknya adalah rumah siap kerja tadi.
Maka anak-anak SMA, anak SMK yang sudah punya basic dasar.
Ketika kita melink ke sebuah lapangan kerja nanti makanya kan di rumah siap kerja ini kan semua perusahaan yang punya lapangan kerja kan akan mendaftarkan di situ.
Kami butuh klasifikasi ini, tenaga kerja ini.
Maka di sini dia disiapkan.
Nah, tinggal menyalurkan nanti, oh klasifikasi ini sudah dididik di sini ada lulusan MKS.
Ini sudah dididik, nah tinggal menyalurkan.
Nah, itulah linknya.
Jadi ini lebih rasional kita lakukan karena tidak bicara tentang uang.
Tetapi bagaimana pemerintah menyiapkan sarana penghubungnya.
Kalau masalah kartu kartuan ini kan harus bicara uang.
Dari mana uangnya?
Sementara gaji guru honorer sana kadang-kadang terlambat dibayar.
Nah, ini yang kita bilang tidak rasional untuk dilaksanakan.
Tidak rasional karena tidak pernah mengingat catatan-catatan yang sudah dikerjakan.
Seolah-olah ini barang memang ini sulitnya.
Pada masa pemerintahan Pak Jokowi ini angka-angka besar memang mengejutkan.
Juta peserta jaminan kesehatan itu kalau itu sebelum tahun-tahun yang lalu mungkin sama kalimatnya.
Itu tidak rasional.
Tapi jaminan kesehatan itu sudah dijalankan untuk 215 juta.
Angka-angka yang saat ini dilakukan oleh pemerintahan.
Pak Jokowi itu memang mengejutkan.
Sehingga seolah olah tidak rasional untuk melakukan hal berikutnya.
Seperti rumah kerja.
Kalau disebut bahwa ini kita tidak akan, tapi sudah melakukan.
Itu bukan sistem, hanya contoh.
Tapi kan belum melakukan pada sebuah sistem yang besar.
Bagaimana kita menyebutkan ini sebuah akan dan sudah dilakukan.
Tidak hanya akan tapi juga sudah dilakukan.
Tidak bisa dijadikan acuan.
Pada waktu debat yang lalu pun sempat menjadi perdebatan soal panjangnya jalan desa.
Ribu. Ribut katanya itu adalah data hoax.
Ya, karena dahulu-dahulu tidak pernah mengerjakan hal-hal besar.
Dan baru dikerjakan pada saat ini.
Dan itu adalah data yang konkret yang bisa diungkap.
Bahkan sampai pada waktu itu disebut sama dengan diameter bumi.
Karena memang jarang dilakukan pada waktu yang lalu.
Dengan angka-angka yang besar.
Maka disebutnya adalah sebuah hal yang tidak rasional.
Tidak rasional karena belum pernah mengerjakan.
Iya, itu.
Oke, baik, baik.
Mas Adi, tapi sebenarnya kalau misalnya untuk para undecided voters,
Untuk hal-hal yang seperti ini, rasionalitas.
Apakah yang mereka sebenarnya harapkan?
Nanti setelah jeda ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami di CNN Indonesia Prime News. Mas Adi, apa sebenarnya yang diharapkan dari para undecided voters?
Rasionalitasnya itu ukurannya adalah suatu hal yang bisa gampang ditangkap dan bisa dijelaskan.
Ketika ada kartu Indonesia Pintar Plus yang sampai ke tempat kampus gitu ya.
Orang seakan akan menangkap Jokowi bukan hanya selesai pada anak SMA.
Tapi juga anak kuliahan dilanjutkan.
Persoalan dananya dari mana itu tanggung jawab nanti kalau sudah menang.
Artinya orang tidak menelisik sampai ke sana dan tidak menghitung sampai ke sana?
Ini panggung visi misi menyampaikan program kerja yang sifatnya umum dan komprehensif.
Tentu gagasan operasionalnya tidak disampaikan di debat.
Di situlah kemudian fungsinya Bang Yus ini pasca debat.
Bagaimana mengkonsolidasi turunan turunan dari isu yang kemudian harus dijelaskan ke bawah.
Kan pertanyaan terbesarnya dari tiga kartu sakti ini adalah.
Bagaimana postur anggarannya di tengah anggaran negara kita yang memang agak sedikit rumit.
Hutang negara juga banyak, kira kira begitu.
Nambahan kartu ini menjadi tanda tanda besar.
Mungkin bagi kalangan orang ini gampang untuk memetakan untuk tenaga kerja.
Sembako murah dan kuliah, sudah selesai urusannya.
Tapi bagi orang yang di luar melihat kira kira anggarannya dari mana.
Ini yang kemudian tugasnya Bang Yus dan kawan kawan terus menjelaskan kira kira dari mana.
Konon Indonesia Pintar Plus itu sudah masuk RPJM, kurang persisnya begitu ya.
Tapi kan orang nggak tahu, seakan akan ini hanya sebatas janji politik yang nggak selesai.
Kalau soal janji Sandi, Sandi memang menjadikan segala sesuatunya menjadi persoalan pekerjaan.
Jadi sekolah, kuliah, endingnya harus mampu bekerja dengan baik.
Nah, rumah siap kerja yang dibayangkan orang itu adalah bentuk perkemahan.
Atau semacam asrama tempat menampung anak anak muda remaja lulusan SMA.
Yang ini siap pakai untuk tenaga kerja.
Orang kan bicara tentang bagaimana infrastrukturnya.
Bukan hanya fisik, tapi bagaimana sumber daya manusianya juga disiapkan di situ.
Termasuk plus juga ditanyakan kira kira sumber dananya dari mana.
Sama endingnya di situ. Ini yang saya bilang.
Kemudian tugas Bang Ferdinand itu untuk yang turun menjelaskan persisnya bagaimana.
Karena konsepnya masih di awang-awang, kesannya keren, kesannya tinggi.
Tapi kan itu yang mungkin belum.
Kalau rumah aspirasi ini bukan di awang-awang.
Jadi mudah sekali, ini tidak bicara tentang uang.
kita sudah punya balai latihan kerja yang cukup
kita sudah punya balai latihan kerja yang cukup

Tetapi kemarin-kemarin kita harus menyebutnya terbengkalai.
Tidak mampu memproduksi tenaga kerja, maka
Jadi ini akan kita aktifkan kembali, bahkan menambah.
Dan itu bukan persoalan angka-angka besar.
Nah, rumah aspirasi ini adalah menampung semua lapangan kerja dari semua perusahaan.
Nanti akan didaftar di sini.
Perusahaan A kami butuh perusahaan apa butuh tenaga kerja spesifikasi sekian sedemikian.
Jadi itu semua ada di rumah siap kerja.
Nah, di sinilah yang akan linknya.
Kembali di balai latihan kerja mana dia, di SMK mana dia ada.
Di balai latihan kerja mana dia tersedia.
Ini yang disambungkan sehingga anak-anak bangsa kita nanti tidak kesulitan mencari pekerjaan.
Dia harus mungkin buka-buka iklan di koran atau apa.
Tetapi di sini semua tugas pemerintah menyampaikannya.
Spesifikasinya A, oh lapangan kerjanya terbuka di sana.
Jadi ada link yang tinggal seperti dipencet tombol di sana, oh saya harus ke sana.
Kira kira seperti itu.
Jadi ini bukan soal harus menyediakan anggaran.

Kita sudah punya infrastruktur tentang balai latihan kerja kan sudah ada semuanya. Oke, baik. Terakhir Pak Nusirwan. Ya, tentu.
Bahwa.
Saya tidak bisa paham ya.
Ada sebuah program tanpa ditemani oleh pembiayaan itu saya belum pernah menikmatinya.
Belum pernah mengikutinya.
Selama saya mendapatkan amanah di kelembagaan negara itu, temennya, suami istrinya program itu.
Pikiran sebuah konsep itu selalu ditemani dengan pembiayaan.
Kecuali kalau arisan dan sebagainya mungkin mikir sendiri-sendiri.
Tapi kalau kita bicara kenegaraan, kebangsaan dengan luasan seperti ini.
Mau dengan memprogram apakah itu disebut rumah siap kerja, siap kerja dan sebagainya dan sebagainya.
Ini kan kita tidak hanya bicara di pasar Minggu, di mana, di mana.
Tidak, kita bicara adalah Indonesia dengan luasan seperti ini.
Maka tentu bahwa program tidak bisa, Bung Ferry.
Tadi mengatakan kita tidak membahas soal pembiayaan.
Bukan soal tidak membahas, tetapi tidak butuh anggaran besar.
Karena balai latihan Yang kedua bahwa dari yang disampaikan di dalam debat kemarin kalau kita buka.
Bahkan ditampilkan kembali. Sandi menyatakan bahwa Kartu Indonesia Pintar, BPJS.
Ditambahkan dengan kata-kata plus gitu ya.
Maksudnya bahwa program yang selama ini berjalan.
Itu diakui kebenarannya.
Coba dibuka bahwa itu dilanjutkan demikian.
Maka angka-angka capaian-capaian yang sudah dilakukan untuk Kartu Indonesia Pintar.
Kartu Indonesia Pintar yang sekarang ditambahkan dengan kuliah, termasuk BPJS-nya, ya tinggal menyempurnakan.
Maka menurut kalimat saya, kalimat saya bahwa seharusnya tinggal melanjutkan apa Pak Jokowi besok dua periode.
Diteruskan plusnya oleh Pak Jokowi.
Kita sempurnakan nanti hanya dengan satu kartu, tidak perlu banyak kartu.
baik baik baik terima kasih bapak bapak
Meskipun kartu elektroniknya yang membangun apa yang membuat juga pada pemerintahan saat ini.
Baik, terima kasih, terima kasih.
Saya melihatnya nggak begitu Putri.
Saya melihat Sudah habis waktunya.
Udah habis ya. Mohon maaf. Terima kasih, Mas Adi.
Bang Ferdinand, terima kasih. Terima kasih banyak, seru sekali.
Dan informasi.
Diskusi ini menutup jumpa kita pada malam hari ini.
Ulasan tentang politik hukum dan HAM bisa Anda selalu simak di CNN Indonesia Prime News.
Layar Pemilu Terpercaya hadir sesaat lagi.
Terima kasih, selamat malam.